Rena sendiri yang minta.
Rena sendiri yang mau untuk ketemu sama Mas Nino.
Jadi besok mereka akan ketemu.
Asalkan di rumah ini tetap ada dalam pengawasan aku sama Mas Al juga.
Jadi mama di rumah aja ya.
Besok gak usah ke mana-mana.
Lo jangan diam aja, lo lawan tuh orang.
Gue harus tahan emosi.
Dan cepat-cepat keluar dari sini.
gue mau ke kamar
Sayang ke kamar dulu ya.
Kamu ganti baju dulu sama bersih-bersih dulu ya, sayang ya.
Kamu kenapa sih, Mas?
Kok tiba-tiba langsung masuk gitu aja?
Tadi waktu kita di halaman belakang.
Saya ngerasa ada yang ngintai kita.
Dan ternyata benar.
Ada orang yang sedang mengintai kita.
Di rumput bagian atas.
Saya nggak tahu.
Tapi yang pasti kita harus waspada sekarang.
Dan mulai sekarang siapa pun yang keluar rumah.
Saya mau ada pengawalan ketat.
Saya nggak mau terjadi apa-apa sama keluarga saya.
Ada kunjungan untuk Anda.
siapa lagi yang dateng ya
Pak. Halo?
Apa kabar? Semoga.
bagaimana anda gak lupa dengan saya
Hmm?
Gak usah basa-basi.
Lo ngapain ke sini?

Apa Anda yang sudah mengirim orang?
Untuk mengganggu keluarga Alfahri.
Hari.
lo salah orang
Anda yakin?
Fokus gue sekarang ini.

Gue harus dapat remisi.
Sih.
Jadi gue harus berbuat baik.
Supaya gue bisa keluar dari sini lebih cepat.

Saya.
Saran gue ya.
Mendingan keluarga Alfahri introspeksi.
Mungkin mereka banyak musuh.
Pak.
saya mau balik ke sel
Oh ya.
Apa dugaan gue benar ya?
Kalau Ricky yang melakukan ini semua.
Atau ada orang lain?
Lindungi keluarga kami dari orang-orang jahat ya Allah.
Besok mama jadi ke dokter.
Gak usah, Ma.
Dokternya yang ke sini, jadi mama gak usah repot-repot pergi ke sana.
Michi udah bantuin untuk ngobrol sama dokter Gunardi.
Oh yaudah kalau gitu sebelum besok dokternya datang.
Kita jalan pagi yuk, jalan santai ke Taman Flamingo.
Please istirahat di rumah ya.
Lagi pula besok pagi juga Mas Nino akan datang ke rumah.
Nino mau datang. Siapa yang kasih izin?
Aku sebenarnya dari awal tidak mengizinkan.
Untuk mereka tuh sering bertemu dengan Rena.
Aku tidak mau memberikan waktunya Rena kepada mereka, Ma.
Rena sendiri yang minta.
Rena sendiri yang mau untuk ketemu sama Mas Nino.
Besok mereka akan ketemu.
Asalkan di rumah ini tetap ada dalam pengawasan aku sama Mas Al juga.
Jadi mama di rumah aja ya. Besok nggak usah ke mana-mana.
Ini kok Al jadi.
Terus-terusan ngelarang aku keluar rumah ya?
Feeling mama kan kuat banget.
Bentar, aku ngurusin masalah kerjaan dulu.
Ya Pak, tadi saya sudah datang.
Sepertinya bukan dia.
Apa? Kamu yakin?
Dia sedang mengusahakan.
dan jangan ada sy platus yuit yuih

ketemu aja kan
Masalah.
prayin ya kan
Saya juga sempat tanya ke petugas di lapas, Pak.
Mereka bilang kalau Ricky memang berkelakuan baik, Pak, selama di lapas.
Terima kasih banyak, Ren.
Tapi kalau bukan dia siapa ya?
Kebetulan Pak Ninonya sedang tidak ada di tempat.
Ini dengan siapa ya nanti saya sampaikan?
Berani-beraninya ya kamu pegang handphone suami saya.
Kamu mau godain suami saya ya?
Kamu mau apa? Kamu mau jadi pelakor ya?
Saya nggak akan biarin kamu goda suami saya.
Enggak, kamu jangan seneng-seneng ya sama suami saya.
Saya akan hancurin hidup kamu.
jangan godein suami saya
minyak alimentos ini gimana
saya akan keluar
Mboten.
Jangan rebut suami gue.
Ini, Mbak.
Ngeliat penderitaan gue kayak begini.
Gue yang lebih sakit, Mbak.